Dan calon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menghadiri HUT ke-8 Perempuan Indonesia Raya di kantor DPP Gerindra di Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Sabtu siang.
Anies yang berpasangan dengan Sandiaga Uno menekankan pentingnya peran perempuan pada Pilkada DKI Jakarta 2017.
Mantan Menteri Pendidikan tersebut menilai suara perempuan dapat menjadi penentu kemenangan bagi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Anies berharap perempuan Indonesia Raya terlibat bersama-sama untuk membangun ibu kota Jakarta sehingga lebih maju dan manusiawi. Di semua pemilihan umum, perempuan selalu sangat menentukan. Sangat menentukan. Jadi